Kalah sama yang muda, Kang. Ah, terkutuk kamu, ah. Akang yang terkutuk.
Maunya menang sendiri. Aturan dari mana? Saya yang buat, Kang.
Baik, baik Mak Lampir.
Aku akan setia kepadamu.
Aku akan menuruti semua perintahmu.
Mau beli apa, Nak?
Aku mau jual cincin, Pak.
Mau jual berapa?
Terima kasih, Pak.
Kita harus cari Farida ke mana lagi, Sir?
Kita sudah mencarinya ke mana-mana.
Tapi kita tidak menemukannya.
Penjara.
Farida pergi ke mana ya?
Atau jangan-jangan dia diambil lagi sama siluman, Bara.
Mudah-mudahan tidak, Sir.
Mungkin dia pulang ke rumahnya, Bara.
Farida sudah tidak mau lagi bertemu ayah dan budenya.
Aku jadi bingung, Bara.
Kita pergi ke sana, Farida ndak ada.
Kita pergi ke sana lagi, Farida juga ndak ada.
Ya sudahlah, biarkan saja pergi ke mana saja.
Dia ndak diambil wewe gombel.
Kamu tidak akan bisa ke mana-mana lagi kalau sini.
Emangnya kita ada urusan apa, Paman?
Karena kamu telah berurusan dengan Sekar Ayu.
Berurusan dengan Sekar Ayu.
Berarti berurusan denganku.
Aku akan menghukum.
Diajeng mau ke mana, Jeng?
Kami juga pergi ke Jepara.
Mari pergi bersama-sama.
Apa Diajeng pernah ke Jepara?
Kalau boleh tahu, Jeparanya di mana?
Kalian tidak perlu tahu.
kumpulin jangan sampai lolos kak

jangan lupa menyalahkan kan
Coba kamu periksa dulu.
Kang, ada sini, Kang.
Tar dulu, tar dulu. Akang duluan, akang duluan. Yang muda belakangan, eh.
Saya duluan, Kang.
Akang lebih tua, tahu nggak?
Di mana-mana yang tua ngalah sama yang muda, Kang.
Akang yang terkutuk.
Maunya menang sendiri.
Aturan dari mana?
Saya yang buat, Kang.
Aturan kamu yang buat, enak aja.
Pokoknya nggak mau tahu. Pokoknya Akang duluan.
Tidak, Kang. Saya duluan, Kang.
Kamu lebih muda. Akang lebih tua, tahu nggak?

Bara, kamu yakin Farida ada di Jepara?
Firasatku mengatakan seperti itu, Sir.
Dan biasanya firasatku tidak pernah meleset.
Kali ini kau tak akan bisa lolos dari tanganku.
kamu kenapa huh
Terima kasih, Paman Badrika.
Paman Badrika sudah menolongku.
Paman Bardika yang menolong.
Jika bukan karena Paman Badrika.
Mbah Dula tidak akan pernah bisa keluar.
Dia anaknya Rini.
Datang, kurang ajar. Aduh.